Berikan gue satu permohonan.
Gue pasti akan memohon.
Supaya pohon itu menimpa gue.
Supaya lo gak perlu celaka.
Gue gak perlu dipaksa untuk ninggalin lo begini.
Oma, kau itu tertimpa pohon.
Dan kau tak sadarkan diri.
Mama sama bapak takut sekali.
Karena kau harus dioperasi.
Darah kau itu terlalu banyak yang keluar.
Terus temanku semuanya datang.
Ya datanglah, Man.
Banyak kali mereka.
Sam ada, Mak.
Iya, Sam ada lah.
Kan dia itu sahabat kau.
Kau tahu?
Siapa yang mendonorkan darah buat kau itu?
Justru Wulan itu yang bikin kau celaka.
Pak, tak baik bicara begitu.
Aku kan cuma bicara kenyataan.
Yang mendonorkan darah buat kau.
Dan yang membayar biaya rumah sakit ini.
Si rambut ladang itu.
Terus Wulan mana, Pak?
Wulan datang dia.
Tapi cuma sebentar kali.
Habis itu tak tahu aku ke mana dia itu.
Hai bulan purnama yang sedang tenggelam.
Ingatkah kau hari ini tanggal 6?
Sudah sebulan kita menjalin romansa.
Ku ingin kau selalu percaya.
Bahwa aku tak ingin menabur luka.
Tetaplah menjadi bidadari.
Yang selalu dapat kugenggam.
Yang selalu dapat kusaksikan senyumnya.
Yang selalu dapat kucinta.
Kamu ngapain di sini?
Papa kamu kan lagi ada tugas di Bogor.
Jadi nggak pulang malam ini.
Jadi mama sengaja pulang cepat.
Biar bisa nemenin kamu.
Tadi mama nyari kamu di kamar, kamu gak ada.
Kamu habis dari mana sih?
Gak usah sok bersimpati sama saya.
Mama tahu kamu masih marah sama mama.
Tapi di sini mama masih bertanggung jawab.
Atas apa yang terjadi sama kamu.
Jadi tolong kamu ceritain ada apa sebenarnya.
Anda mau tahu kenapa?
Ini semua karena pacar Anda.
Pacar Anda itu gak waras ya.
Saya disakitin sama dia.
Dan asal Anda tahu,
Pacar Anda itu udah bikin Roman.
Masuk rumah sakit sekarang.
Dan karena pacar Anda juga.
Roman belum sadarkan diri sampai sekarang.
Roman masuk rumah sakit.
Roman masuk rumah sakit sekarang.
Dari pacar Anda yang gak waras itu.
Sama seperti Andi.
yang gak waras
yang gak waras
yang gak waras
Mas.
Yang udah tega.
Ngebuat keluarga saya terluka.
Bella kok gak keluar-keluar sih?
Lo lama banget sih, Bel.
Gue udah nungguin dari tadi nih.
Udah sih gak usah marah-marah.
Lagian kan juga sekarang gue udah ada di sini.
Yaudah oke.
Gue punya kabar bagus buat lo.
Mendingan sekarang kita jalan dulu deh.
Daripada nanti kita telat.
Eh, ntar dulu dong.
Aduh, ya ampun Devon.
Ya udah nanti di jalanan juga bakalan gue kasih tahu kok.
Mendingan sekarang kita jalan, oke?
Yaudah, sekarang lo masuk.
Inang ini cuma mau kasih kabar ke kau.
Kalau Oman itu sudah sadar.
Tak lama setelah kau pulang.
Ya ampun, Inang.
Ini kabar bagus banget tau gak sih buat Bella.
Yaudah nanti kalau misalkan Bella udah pulang sekolah, Bella langsung ke sana ya, Inang.
Silahkan, kau datanglah ya.
Kok kayaknya seneng banget?
Itu tuh panggilan gue buat nyokapnya Roman.
Lo deket sama nyokapnya Roman?
Gue jadi donorin darah gue buat Roman.
Dan gue juga ngomong ke Wulan.
Kalau misalkan gue udah donorin darah gue buat Roman.
Dia harus jauhin Roman.
Seriusan lo? Hah?
Ya iyalah Devon, gue serius.
Tolong ya, lo jauhin Wulan dari Roman.
Jangan panggil gue Devon.
Kalau kayak gitu aja nggak bisa.